Perpustakaan terus menghadapi tantangan kompleks pada era teknologi informasi seperti saat ini.
Karena itu diperlukan kreativitas dan inovasi agar perpustakaan tetap dapat menjalankan peran sebagai pendukung sumber literasi masyarakat.
Hal itu disampaikan Kepala Perpustakaan Nasional Muhammad Syarif Bando dalam Peer Learning Meeting Nasional Perpusnas di Yogyakarta pada hari Rabu.
Dalam acara yang dihadiri oleh Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 ini,
Ia menyatakan perpustakaan sebagai penyedia informasi harus terus membuka akses kepada masyarakat.
Terlebih karena masih ada ketimpangan minat baca antar wilayah di Indonesia.
Muhammad Syarif berharap program transformasi perpustakaan berbasis inklusi sosial dapat semakin memudahkan masyarakat menjangkau perpustakaan.
Apalagi menurutnya saat ini sudah tidak ada lagi orang yang datang ke perpustakaan.
Sehingga pengelola perpustakaan diharapkan berdiskusi untuk mengatasi masalah tersebut.
Selama 5 tahun terakhir, program transformasi perpustakaan berbasis inklusi sosial diklaim telah membangun kapasitas lebih dari 2.000 pengelola perpustakaan desa dan ratusan fasilitator daerah.
Era perpustakaan saat ini sudah tidak lagi eksklusif hanya melayani orang-orang yang ada di Sipitas.
Akademi orang-orang berdasi, tapi kami sedang menyasar sampai kepada masyarakat di pedesaan, memperkecil kesenjangan antar wilayah sekaligus dengan penggunaan teknologi.
Paradigma kami adalah perpustakaan menjangkau masyarakat, bukan masyarakat menjangkau perpustakaan dengan penggunaan teknologi.
Karena tidak ada lagi orang mau ke perpustakaan saat ini.